Dan rentang harga 200 sampai 250 juta rupiah yang berlaku sejak Maret 2022.
Telah berakhir pada 31 Maret lalu.
Sementara itu untuk kendaraan LCGC,
Perubahan ini berlaku hingga Juni mendatang.
Perubahan skema insentif PPnBM kendaraan bermotor ini artinya berpengaruh pada harga jual.
Dimas Aska dari Toyota menyebutkan.
Kelas LCGC seperti Calya dan Agya.
Harganya akan naik 2 juta rupiah.
Kini kembali normal.
Dan sekarang LVGC pun masih berjalan.
Jadi harapannya juga buat konsumen atau buat market.
Ya, digunakanlah kesempatan ini untuk satu.
Bisa memiliki mobil dengan harga yang mungkin lebih terjangkau.

sekarang ya sekarang harga dua ratus dua ratus lima puluh juta ini berarti sudah normal sekarang harganya

Dengan kondisi sekarang mengikuti peraturan sudah dalam keadaan normal.
Sementara di segmen LCGC, pabrikan Honda.
Harga unit Brio Satya rata-rata naik sebesar 4 juta rupiah menjadi 184 juta rupiah.
Dengan berubahnya skema PPnBM yang berlaku mulai 1 April 2000.
Maka timbul pertanyaan,
Apakah minat masyarakat untuk membeli kendaraan roda 4 masih cukup tinggi?
Saya tidak terlalu menjadi pertimbangan.
Karena kan hal kayak mobil itu udah jadi satu kebutuhan.
Nah, jadi ya kalau menurut saya sih ya range harga.
Kalau PPM saat ini sudah berakhir, bagi saya belum tidak terlalu masalah.
Apakah mobil yang saat ini dicari memang dari awal tidak termasuk yang skema dapat diskon itu?
Ya, tidak masuk dalam skema itu juga.
Gitu lebih baik di compare aja antara mobil yang pengen dibeli, menghitung pajaknya.
Atau di up mobilnya aja gitu.
Di Abdu gimana?
Misalkan aku pengen city car, dengan pertimbangan PPN-nya udah hampir menyentuh mobil yang kayak SUV, SUV aja gitu.
Kalau bisa sih diperpanjang insentifnya.
Kadang kan peraturan dari Kemenkeu itu suka berubah-berubah ya, gitu.
Tergantung requestan usernya.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Di Indonesia International Motor Show atau IIMS.
Memberi sinyal bahwa pemerintah belum akan memperpanjang pemberian insentif.
Seiring dengan berakhirnya diskon PPnBM 31 Maret lalu.
Kalau demandnya sudah cukup, cukup cukup.
Tapi yang di bawah 200 juta ini berlangsung sampai Desember dan turun setiap kuarternya.
Pemerintah kan sudah memberikan insentif dalam PP.
73 dan.
Beda berbasis kepada emisi.
Nol bayar PPnBM.
Rendah daripada yang.

Pemerintah menganggarkan diskon pada 2022 sebesar Rp3,46 triliun.
Sementara realisasi pada tahun 2021 mencapai 4,63 triliun rupiah.
Mahardika Utama, Fordanto Bimantoro, Jakarta.